Kamu kemarin ikut diajak makan sama Kang Jamal.
Iya, Kang. Makan di restoran.
Gak banyak ngomong sih, Kang. Cuma nanya kabar aja.
Dia katanya kangen sama teman-teman di terminal.
Dia kangen bau terminal cenah, Kang.
Lagi apa di Baksil?
Memangnya kamu pengarang? Pakai cari inspirasi segala.
Daripada cari inspirasi, mending kita operasi.
Bos Junaidi masih butuh uang satu.
Buat biaya rumah sakit.
Tempat biasa, markas kita.
Ketemu di terminal aja.
Di pintu keluar angkot.
Kamu kemarin ikut diajak makan sama Kang Jamal?
Makan di restoran.
Hebat si Kang Jamal, Kang eh.
Dia katanya kangen sama teman-teman di terminal.
Dia kangen bau terminal cenah, Kang.
Mau apa kamu kemarin ke terminal?
Terminal itu kan tempat umum.
Masa saya nggak boleh ke terminal?
Kamu pasti ngerti pertanyaan saya.
Saya kangen bau terminal.
Apa salahnya nraktir makan-makan?
Bukan soal salah atau enggak.
Bagi-bagi rezeki.
Kamu jadi balik ke Jakarta hari ini?
Iya, sama kakak aku yang pertama, Kinasi.
Sama anak anaknya juga.
Ada supir kan?
Nggak ada, aku yang nyetir.
Dia kan harus di sini.
Masa sehari aja nggak bisa?
Nganterin kamu ke Jakarta, nyetirin kamu.
Eh, ngapain kamu duduk di tangga?
Mama aku, barusan aku diusir.
Hah? Diusir dari mana?
Tadi aku duduk di tangga.
Lah, kamu ngapain duduk di tangga?
Tangga bambu yang panjang.
Tangga di lantai bawah ke lantai atas.
Kamu duduk di mana?
Duduk di kursi teras. Sebentar.
Datang dari dapur terus duduk di sebelah aku. Mama mau nonton TV. Nggak enak nelfon kamu di.
Mama aku. Malu ya? Iya. Adit. Sini. Nelfon siapa kamu? Memangnya mama harus tahu.